Peristiwa ini terjadi di checkpoint perbatasan Kabupaten Pasaman dan Kabupaten Agam.
Tepatnya di Salareh Aya, Jambatan Masang, Selasa lalu.
Penumpang mobil menolak diperiksa dan sempat marah saat diingatkan untuk mengenakan masker.
Belakangan diketahui sang penumpang mobil adalah Martias.
Anggota DPRD Kabupaten Pasaman dari fraksi Partai Gerindra.
Martias berkilah bahwa maskernya hilang di dalam mobil tersebut.
Setelah perang mulut dengan petugas, Martias meninggalkan tempat tersebut.
Gerindra mengkonfirmasikan Martias sebagai kadernya.
Dan sudah meminta yang bersangkutan untuk ditindak. Nah.
Lalu saya sudah menginstruksikan Ketua DPC Gerindra Pasaman Timur.
Untuk melakukan dua hal.
Yang pertama, memberikan surat peringatan pertama kepada yang bersangkutan.
Yang kedua, memanggil yang bersangkutan agar mengeluarkan pernyataan permintaan maaf secara terbuka.
DPC Gerindra Kabupaten Pasaman memberi peringatan secara resmi kepada kadernya tersebut.
Martias pun akhirnya meminta maaf.
Persoalan yang terjadi tanggal 12 Mei 2020 sekitar jam 10.46 di perbatasan Agam.
Bahwa saya merasa khilaf atas perbuatan saya tersebut.
Untuk itu, saya minta maaf kepada seluruh masyarakat Kabupaten Pasaman khususnya.
Dan masyarakat Sumbar umumnya.
Martias dihukum partainya untuk membagi-bagikan 2.000 paket sembako.
dan lima masker bagi masyarakat yang berpengalaman
Bagi masyarakat terdampak COVID-19 di daerah itu.
John Nedi Kambang, Padang, Sumatera Barat.